Wakil Gubernur Jawa Barat, Uu Ruzhanul Ulum, mendatangi kediaman Irsyad, siswa sekolah.
Dasar yang jadi korban keracunan Cikbul, Ciki Ngebul di Kecamatan Leuwisari, Kabupaten Tasik.
Tasikmalaya, Jawa Barat, Kamis siang. UU juga mendatangi Sekolah Dasar Negeri Ciawang. Mantan Bupati Tasik.
Malaya ini sempat mengingatkan pedagang untuk menjual bahan yang higienis dan tidak membahayakan.
Kesehatan siswa. Meski terkesan lambat, pemerintah Provinsi Jawa Barat melarang penjualan ciki ngebul.
Saya minta di Jawa Barat untuk tidak lagi berjualan Cikibul karena ini berbahaya.
Sehingga minta kepada seluruh masyarakat, kalau ada yang dagang Cikibul, mohon ditegur, dilarang.
Berdagang. Sementara itu, selain mengeluarkan surat edaran ke seluruh puskesmas, pemerintah
Kabupaten Ciamis juga melakukan sosialisasi terkait keamanan pangan. Sosialisasi menyasar
Para guru unit kesehatan sekolah, siswa, hingga pelaku usaha pangan. Telah melaksanakan sosialisasi.
Terkait dengan keamanan pangan. Nah, ini kan tidak semata-mata karena ada persoalan juga. Karena
Ini menjadi sebuah tanggung jawab kita. Kasus keracunan ciki ngebul yang terjadi di Kecamatan
Leuwisari kembali ramai diperbincangkan setelah Kementerian Kesehatan.
Mengeluarkan edaran bahaya jajanan Ciki Ngebul. Sementara proses hukum untuk pedagang Cikbul yang
Menyebabkan 7 siswa SD Negeri Ciawang Tasikmalaya keracunan tidak dilanjutkan. Salah satu alasannya
Karena keluarga korban tidak melaporkan kejadian tersebut. Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.